Mama minta ini untuk yang terakhir kalinya. Kamu membawa Andara ke sini dengan alasan untuk menyembuhkan.

Eyang kamu akan datang ke sini, Mila. Eyang mau ke sini, Ma. Eyang Tini. Iya. Dan kamu tahu kan sifat eyang kamu.
Mama nggak mau eyang kamu melihat Andara ada di sini.
Mama nggak tahu nanti apa jadinya, Mila.
Kalau kamu memang masih mau keutuhan rumah tangganya Fadil dan Kamila.
Jadi tolong kamu pergi dari sini.
Tolong kamu pergi dari sini sekarang, Andara.
Sebelum eyangnya Kamila datang.
Lagi ya. Ma, makannya udah dulu ya.
Ma, Edo nggak bisa terus-terusan di rumah, Ma.
Kalau Edo terus-terusan tiduran, yang ada Edo tambah sakit.
Dengan begitu Edo semangat dan Edo cepat sembuh, Ma.
Mulai deh, mulai deh.
Udah dong, Do. Kamu itu jangan aneh-aneh.
Edo nggak aneh-aneh, Ma.
Edo beneran Edo pengen nyari si Cantik.
Udah dong.
Tuh kan, baru aja bangun tidur.
Udah ambruk lagi.
Gimana mau cari Indi sama si Cantik, Do?
Kamu tuh jangan gitu dong.
Jangan ngeyel kalau dikasih tahu sama orang tua.
Udah deh, Do.
Mendingan kamu istirahat aja.
Padahal aku udah paksa kamu untuk datang ke sini, tapi ternyata kamu harus pergi juga.
Jujur aku masih bingung sama kamu, Mila.
Apa yang ada di pikiran kamu?
Sehingga kamu bawa aku ke sini.
Seperti yang pernah aku bilang.
Sekuat apa pun aku berusaha untuk mengembalikan cinta Kak Fadil.
Cinta itu tidak ada lagi.
Cinta itu tidak akan pernah kembali.
Aku ingin bersaing dengan kamu secara fair.
Karena menurut aku, lebih baik kamu dan Kak Fadil bertemu.
Di depan kedua mata aku.
di depan mata aku
Daripada kamu bertemu dengan Kak Fadil diam-diam di belakang aku.
Itu akan lebih menyakitkan, Andara.
Harus dengan cara apa aku buktiin semua sama kamu?
Demi Tuhan, Mila, aku gak punya hubungan apa pun dengan Fadil.
Tapi semua terserah kamu, Mila.
aku akan berhubung dengan fadil

aku akan berhubung dengan fadil
Kamu bisa percaya atau tidak.
Karena aku tahu.
Aku tahu semua bukti memberatkan aku dan Fadil.
Dan itu yang membuat kamu sulit untuk percaya sama aku kan, Mila?
Iya, Andara. Kamu memang benar.
Ya udah, mungkin memang sebaiknya kamu pulang sekarang.
Karena sebentar lagi eyang aku akan datang.
Ya, aku nggak mau kalau sampai kamu ketemu sama beliau.
Aku nggak mau kalau kamu ikut dimarahin juga.
Sekali lagi terima kasih karena kamu dan mau datang.
Semoga Fadil cepat sembuh.
Masih cantik, Ma.
Ada suara si cantik, Ma.
Itu kan suara si cantik, mah.
Edo, paling itu suara TV.
Munah lagi pasang TV di belakang.
Enggak, Ma, itu suara si cantik, Ma.
Si cantik lagi datang ke sini, Ma.
Ya ampun, Edo, mana mungkin si cantik tuh datang ke sini.
Itu suara si cantik, Ma.
Itu si cantik.
Iya, Kak Edo, ini si cantik.
Dia bilang dia kangen sama Kak Edo.
Dia mau ketemu sama Kak Edo.
Ayah kangen banget.
Cantik.
Kangen banget sama Cantik.
Ini beneran si cantik.
Lihat sendiri dong, Ma.
Beneran ini si cantik, Ma.
Edo nggak salah denger kan, Ma?
Beneran kan itu suara tangisan si cantik?
kamu sendiri di sini mana
Mana?
Ininya.
Tapi tadi Ana cuma disuruh sama Indi bawa si Cantik ketemu sama Kak Edo.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Si Indi menyerahkan si cantik sama aku.
Bukan kayak gitu.
Indi cuma kasih waktu Kak Edo 5 menit aja untuk ketemu sama Cicantik.
Ini cuma ngasih waktu 5 menit untuk ketemu sama anak aku sendiri.
Kok tega banget sih dia?
Kamu tuh jangan mengeluh terus.
Kamu masih bisa ketemu lagi sama si cantik.
Kamu sendiri nggak nyangka kan?
Ya udah dong, Do.
Cantik.

ayah benar benar kangen banget sama cantik
aku hampir nepun
tepuk tangan ayah
3 menit lagi si cantik harus udah kembali sama aku.
Mama minta ini untuk yang terakhir kalinya.
Kamu membawa Andara ke sini dengan alasan untuk menyembuhkan Fadil.
Fadil itu nggak perlu Andara, Mila.
Fadil itu butuh kamu.
Kamu itu istrinya Mila.
Kamu ngerti kan?
Kamu jangan diem aja dong.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan marahin Kamila terus.
Kamu nggak usah ikut-ikutan, Fadil.
Dan kamu juga.
Mama tidak mau lagi melihat kamu ada hubungan lagi atau bertemu dengan Andara.
Baik di rumah ini ataupun di luar.

Gua selagi waspada. Ada hantu. Aduh, Ih. Beda gue sih. Ngapain tebir-bir?
Kita itu habis ketemu dengan hantu. Hantu apa? Hantu.
Hantunya kayak Pak Hansip, kurus, kering, mukanya mirip banget kayak begitu. Tangannya kurus.
Lu gimana sih nih Pak RT? Katanya kemarin nyuruh buru-buru kita bikin IKTP. Tapi mana?
Ada lagi Bu Messi.
Gak ada gimana? Ntar gila sudah buru-buru nyuruh buru-buru.
Kita datang nih, buka dong.
Assalamualaikum, Pak RT.
Hei, jangan-jangannya Ibu Endang dia itu males kali gara-gara kemarin ya?
Bener, jangan-jangan ngumpet lagi tuh Pak RT.
Eh, Bu Messi, tapi ada bayangan tuh di hordengnya.
Di dalam kali dia.
Jangan-jangan dia di dalam.
Hei, pintunya nggak dikunci.
Bisa kebuka.
Kita bangunin kali aja lagi tidur.
Pak RT numpang masuk ya.
Pak RT, kita masuk ya.
Maaf ya Pak RT, buka pintu.
Wah, gelap amat nih.
Iya, gelap banget sih.
Bella, April, Pak RT.
Nah, itu siapa tuh?
Ini dia nih Pak RT.
Dipanggilin dia malah tidur nyenyak.
Hei Pak RT, bangun dong. Ah.
Kok mukanya putih?
Saya nggak tahu, saya nggak tahu.
Maaf, Mbak, ini betul.
Kita nggak tahu tangannya ada di mana.
Ini apaan sih?
Wena kita lari aja yuk.
Hantu nini tawong.
Aduh, aduh, aduh.
Cepetan, Bu. Cepetan, Bu.
Tante Messi sama Bu Endang kenapa lari ketakutan gitu ya?
Bisa masuk rumah?
Padahal kan pintunya kekunci.
Iya, perasaan tadi aku yang kunci.
Pak, kok kamu ke sini sih?
Kali masa boneka.
Udah Rafa, kamu tenang aja ya.
Kamu tunggu sini.
Pasti ada sesuatu nih di rumahnya Pak.
Bella, aku masuk duluan ya.
Takut ada bahaya.
Jali, hati-hati ya, kamu paling depan.
Li, kayaknya ada maling dari sini.
belah kamu harus hati hati belah
Kau itu kakak.
Gua selagi waspada.
Beda gue sih. Ngapain tebir-birit?
Hei, Hansipers, tahu nggak?
Kita itu habis ketemu dengan hantu.
Hantu, Hansip.
Hantunya kayak Pak Hansip.
Mukanya mirip banget kayak begitu.
Tangannya kurus juga kayak gini.
Hantu Nini Towong namanya.
Boneka gajah kalau ngomong sembarangan hantu.
Gajah aku seksi tahu.
Aduh, enggak nih.
Lo tahu nggak?
Ini hantunya tadi kita ketemu.
Udah mana dia minta nyari.
Di mana tanganku, di mana tanganku?
Terus ada suara gending Jawanya.
Ih, serem banget.
Podo sama hantu yang kemarin itu.
Kita juga dikejar-kejar.
Sama boneka hantu nenek towo.
Bener itu, Bang.
Iya, Bu Messi, Bu Endang.
Bonekanya ada hantunya.
Eh, Bu Messi, Bu Endang.
Emang benar dikejar-kejar sama nenek cowok?
Eh, mana ada nenek-nenek cowok.
Di mana-mana nenek-nenek itu cewek.
Hei, Jaka Sembung makan kedondong. Woi.
Nggak nyambung dong.
Ini beneran kita ketemu sama hantu.
Iya, hantu boneka Nini Towong. Iya.
Aduh, gimana ya?
Kalau begini caranya, Ibu Endang.
Mendingan si Zara cepet-cepet saya mau keluarin dari sanggar itu.
Kasihan anak-anak ya, Bu.
Dia tuh nari-nari juga di sanggarnya Mas Joko.
Saya mau ngeluarin Adam dari sanggar itu.
Ntar Adam kenapa-napa lagi.
Mendingan belajar sama kita aja.
Iya. Belajar aerobik ya?
Sekarang mendingan kita ke rumah Pak RT.
Kita ngeliat tuh hantu gimana?
Kok ke Pak RT lagi?
Ke Pak RT kan ada hantu Nini Towong.
Kita ke sanggarnya Pak Joko.
Usir dia dari kampung kita.
Gak apa-apa biar satpamnya dimakan sama setan.
Dik, Don. Gimana sih?
Boyo ke mana?
Bu, ente mau ke mana?
Udah, nih ikut deh.
Udah balikin tangannya.
Ih, ternyata beneran ya bonekanya kerasukan.
Pokoknya kita harus cari tangan boneka itu.
Nanti ayah bisa-bisa dihantuin terus lagi.
Rumah kita jadi nggak aman.
Kita mau cari tangannya di mana?
Aku bantuin ya.
Rafa, kita harus bantuin temen yang lagi kesusahan.
Emang sih Nini tua itu nyeremin.
Tapi kita harus bisa ngelawan rasa takut.
Kita harus bantuin Pak RT.
Bella sama April.
Iya deh, Kak, aku bantuin.
Nah, gitu dong.
Mas Joko, jelasin sama Bu Ranti.
Tentang Nini Towo itu bukan gosip, itu nyata.
Jelasin biar tahu dia biar tahu.
Jadi gini Mas Joko, katanya Pak Rete.
Sebenarnya boneka yang dirasukin sama arwah gadis yang meninggal.
Dan makamnya itu nggak diurus sama keluarganya.
Emang iya bener gitu?
Tah si nu carita tah.
Pak RT dan Bu Ranti mau ya tenang dulu.
Biar saya jelaskan.
Oh, mangga, monggo.
Nanti dia ngomong dulu cerita baru Pak Rete tuh kan gitu.
Iya.
bu mau tenang dulu

saya udah denger

mana pernah saya berbohong
Saya udah dengar kalau ada.
Yang protes soal ini.
Cowok itu. Dan berita ini.
tapi pak rete jenderal di kampung sina

tapi pak rete jenderal di kampung sina